Koordinator PPKM Darurat Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengaku telah mempersiapkan skenario terburuk untuk menghadapi tsunami pandemi COVID-19 yang kian hari makin memburuk.
Luhut bahkan memprediksi kasus harian COVID-19 akan menembus 40 ribu.
Lalu apa saja worst case skenario yang telah disiapkan oleh pemerintah untuk membaca skenario terburuk tsunami pandemi yang disiapkan oleh pemerintah?
Sudah bergabung lewat sambungan Zoom, ada Heri Trianto, Ketua Bidang Komunikasi Publik Satgas Penanganan COVID-19.
Kemudian ada Windu Purnomo, epidemiolog Universitas Erlangga.
Dan ada Joni Wahyudi, Dirut RSUD Dr. Sutomo yang nanti akan bergabung bersama kita melalui sambungan telepon.
Saya ke Pak Heri dulu. Pak Heri, kalau kita dengar tadi cerita soal kewalahan ini sudah terjadi di beberapa lokasi, Pak Heri.
Kemudian hari ini tembus lagi rekor angka.
Kematian 1.000 lebih.
Pemerintah sudah menyiapkan skenario terburuk soal kasus harian tembus 40.000 sampai 50 ribuan.
Ini disampaikan oleh Pak Luhut.
Apakah kemudian dengan skenario ini artinya memang kemungkinan kasus harian ini akan bertambah hingga 40 ribuan?
Ya, kalau kita lihat trennya dalam satu pekan terakhir ini kenaikannya kan cukup signifikan ya, dari 20 ribu.
Kemudian menjadi 25.000, 30.000, dan akhirnya sekarang 24.000.
Sementara pemberlakuan PPKM darurat yang sedang kita lakukan sekarang juga belum bisa kita lihat hasilnya dalam waktu saat ini juga.
Makanya memang sejak awal ketika kita menangani pandemi ini selalu ada skenario konservatif, moderat, dan progresif lah kira-kira seperti itu.
Untuk mengukur kemungkinan-kemungkinan.
Tapi semua itu kan semua if clause, Mbak Eva.
Jadi jika terjadi ini, maka terjadi ini.
Jadi apa jika kita tidak melakukan sesuatu maka akan terjadi A.
Jadi itu dilakukan dan kemudian kita sedang menyiapkan cara ya, karena memang penularan sangat tinggi sekarang.
Bagaimana di sisi hilir ini kita bisa.
Tidak sampai kewalahan seperti sekarang dengan menambah tempat-tempat perawatan yang memungkinkan, termasuk kemudian memberikan solusi telemedicine buat pasien-pasien yang bergejala ringan agar mereka tetap bisa berkonsultasi dengan tenaga-tenaga kesehatan.
Ada 11 aplikasi yang sudah diluncurkan oleh Kementerian Kesehatan dan ini mulai bisa diakses masyarakat sambil kita terus menambah tempat tidur.
Rumah sakit maupun rumah sakit darurat, rumah sakit lapangan, yang terutama memang terjadi lonjakan kasus yang sangat tinggi itu di Jawa Bali.
Di Jawa Timur itu 5 kali lipat sejak 15 Mei.
Di DKI itu kenaikannya 10 kali lipat kasus aktifnya dibanding posisi 15 Mei.
Kemudian di Jawa Barat juga sama, rata-rata di lima kali lipat kasus aktifnya meningkat dengan sangat pesat.
Demikian, Mbak Eva.
Penting, ini sudah harus disiapkan skenario terburuk pandemi COVID-19.
Apakah memang trennya terlihat begitu cepat ataukah memang di luar dari prediksi yang ada selama ini?
Karena kan tadi seperti Pak Heri bilang sebetulnya berbagai rencana sudah disiapkan begitu ya.
Mulai dari konservatif, moderat, dan juga skenario lain begitu.
Kalau lihat sekarang bagaimana kasus harian kita itu mungkin tertinggi di dunia ya.
Dengan 34.
ribu gitu, lebih tinggi dibandingkan Inggris.
Kemudian juga bahkan lebih tinggi dari India.
Maka memang tidak bisa melihat ini sebagai hal yang biasa-biasa saja.
Maka kita sudah harus melihat ini sebagai sinyal darurat buat kita semua.
Bagaimana secara bersama-sama bisa mengantisipasi.
Dan secepat mungkin bisa memperlambat laju penularan dengan mengubah perilaku masyarakat.
Untuk sementara tinggal dulu di rumah.
Guna menekan laju penularan tadi.
Kalau kemudian dari kacamata Satgas Covid, penjabaran skenario terburuk yang disiapkan ini seperti apa?
Apakah tadi saat ini sudah mulai diluncurkan telemedicine?
Terus kemudian juga ada peningkatan support terhadap fasilitas kesehatan.
Apakah itu bagian dari skenario terburuk yang disiapkan oleh pemerintah?
Ya, itu adalah bagian skenario yang disiapkan.
Seperti dikatakan Pak Luhut.
Bahkan jika diperlukan kita akan meminta bantuan dari sejumlah negara sahabat.
Ini semata untuk memastikan bahwa peralatan kesehatan kemudian obat-obatan itu bisa disediakan dengan baik.
Sambil kemudian kita sekarang menginjak rem dengan kencang.
Untuk kemudian mengerem laju penularan ini dengan lebih cepat.
Dengan apa ya?
Cara mengubah perilaku tadi tetap tinggal di rumah.
Kemudian juga mempercepat proses vaksinasi yang dilakukan secara agresif.
Oke, sekarang saya ke Pak Windu.
Pak Windu, melihat kondisi yang terjadi saat ini,
Apakah menurut Anda pemerintah perlu mempercepat dilaksanakannya skenario terburuk ini?
Ya, tentu ya. Jadi gini.
Cuma kalau kita lihat dari angka positif yang sifatnya absolut.
Tentu tidak terlalu tepat ya.
Ini testing juga makin membagus.
Makin membaik testing kita.
Jadi testing kita sekarang hari-hari ini untuk PCR ya itu sudah lebih dari 2 kali lipat dari batas minimum.
Dan ini harus terus naikkan.
Dan saya mendengar Bapak Menteri sendiri, Menteri Kesehatan.
Sudah merencanakan akan sampai 10 kali lipat lah dari batas minimum.
Dan itu bagus.
Jadi tentu kalau itu meningkat tajam.
Tentu kita makin banyak mendeteksi kasus.
Jadi kasus tiba-tiba melonjak memang.
Yang kita lihat sesungguhnya jangan angka absolut.
Kita bisa terkecoh ya.
Seakan-akan tinggi banget, tapi sebetulnya ini.
Atau kalau turun pun juga gitu.
Jangan-jangan karena testingnya turun.
Kemudian kita nganggap turun.
Yang kita lihat sebetulnya adalah positivity rate.
Itu yang paling tepat untuk menilai.
Apa namanya, perubahan atau melihat tren kasus itu.
Yang kita pakai adalah positivity rate.
Itu yang paling tepat.
Jadi itu sudah di adjust dengan pembilang pembagi yang merupakan jumlah testing.
Jadi nanti yang kita lihat mesti rate.
Jadi kita nggak usah terkejut kalau misalnya tiba-tiba kasus katakanlah mungkin tidak hanya 40 ribu ya.
Bisa aja 60 ribu per hari.
Tetapi kalau testing itu bagus ya nggak apa-apa.
Tapi kalau positive rate-nya turun,
Berarti bagus itu.
Itu tren yang bagus.
Nah, jadi nanti yang kita lihat itu.
Jadi kalau positif rate-nya makin naik,
Nah, itu sesuatu yang makin berbahaya gitu.
Dan itu tinggi banget.
Nah, apa yang perlu kita antisipasi?
Tentu paling utama adalah hulu ya.
karena hilir ini mau dipelihara
Ini mau dibuka berapapun ya.
Kapasitas rumah sakit diluaskan ya.
Penampungan itu gampangnya terus diperluas.
Apalagi kalau kita memperluas apa namanya fisik.
Tetapi bagaimana kita bisa meningkatkan SDM-nya?
SDM dokter, para perawat dan semua nakes ini tidak gampang ini.
Membutuhkan pendidikan kan mereka.
Jadi bisa satek sanyet.
Langsung kita tambah.
Nah, ini artinya yang paling penting adalah bagaimana hulu.
Hulu ini yang harus gini.
PPKM darurat ini kan sebetulnya menurut saya.
Ini masih ada celah yang bisa meningkatkan risiko penularan.
Bahwa tidak adanya larangan untuk melakukan mobilitas.
Dan kalau tidak ada larangan.
Ya itu pergerakan itu bisa di dalam wilayah aglomerasi sendiri kan ya.
Dan itu bisa sangat besar nanti.
Yang kalau di Jawa Timur itu ada istilah toron ya.
Di wilayah aglomerasi itu.
Itu luar biasa besar.
Ini kalau tidak hati-hati ya.
Karena tidak ada perubahan penambahan.
Saya ingin sebetulnya.
Instruksi Mendagri itu ada adendum, ya. Adendum tambahan untuk itu tadi, membatasi mobilitas.
Yang ini belum ada sampai sekarang.
Dan itu yang saya harapkan itu bisa dilakukan supaya positivity rate kita itu turun.
Oke, karena Anda melihat memang dari sisi hilir nih sebetulnya.
Mau kondisi seperti apa pun tidak akan siap begitu.
Apabila kondisi hulunya kemudian tidak ditangani.
Ya, ya seperti itu.
Jadi betul-betul apa yang ada di hulu.
Yang ada di masyarakat itu betul-betul harus betul-betul dikendalikan.
Dan itu mengendalikannya.
Kita terus-menerus harus melakukan edukasi ya.
Tetapi edukasi itu kan mengubah perilaku melalui edukasi itu kan tidak cepat.
maka harus dibarengin
Maka harus dibarengi dengan regulasi yang ketat.
Betul ketat yang bisa.
Katakanlah bisa membuat para pelanggar-pelanggar protokol kesehatan dan sebagainya itu bisa jera.
Untuk tidak melakukan hal yang sama ya.
Itu apa? Dengan sanksi lah.
Apa pun tuh, karena kita di bawah apa namanya.
Undang-undang, ada undang-undang wabah, undang-undang kekarantinaan kesehatan.
Yang bisa dipakai.
Untuk mengendalikan kepatuhan warga gitu.
Oke, artinya kalau bicara regulasi yang ketat saat ini sudah ada kebijakan baru soal PPKM darurat.
Menurut Anda ini masih kurang ketat begitu Pak Windu?
Ya, karena masih ada di poin ya.
Di dalam instruksi Mendagri itu di poin J, L, dan K ya. L.
Itu malah masih membolehkan resepsi perkawinan gitu.
Kemudian yang kapasitas apa?
Transportasi lokal lokal itu artinya di dalam wilayah sendiri ya.
Jadi transportasi umum masih bisa bergerak dengan kapasitas segitu.
Gimana kita bisa membatasi apa namanya? Membatasi jarak.
Menjaga jarak bagaimana itu?
Dalam kendaraan umum yang masih bisa beroperasi dan sebagainya.
Apalagi juga untuk naik pesawat misalnya dari DKI menuju Papua masih boleh.
Ya, meskipun ada syarat vaksinasi.
Nah, sekarang vaksinasi juga diberikan di bandara.
Mereka mau berangkat bisa vaksinasi di situ.
Padahal mungkin saja. Ya.
Dan PCR-nya dia sudah melakukan PCR negatif.
Padahal setelah tes PCR dia ngopi, kemudian tertular temennya.
Jadi nanti di bandara dia divaksinasi.
Dia lolos dong dapat kartu vaksinasi yang pertama.
Kemudian PCR-nya negatif, padahal dia sudah bawa virus.
Karena berarti setelah PCR test dia positif.
Karena tertular temennya ya 10 menit kemudian gitu ya.
Dia masuk pesawat dan nulari orang.
Ya, nanti sampai ke tujuan juga bisa nulari orang di tujuan.
Nah, jadi bagaimana dalam keadaan seperti ini kita masih membuka peluang untuk mobilitas yang
Yang bisa meningkatkan risiko penularan.
Nah, ini yang saya harapkan itu bisa ada semacam adendum lah gitu ya.
Edaran Satgas ada adendumnya ya.
Yang bisa meningkatkan pengetatan mobilitas.
Itu yang kami harapkan.
Supaya paling tidak kita bisa berhasil menurunkan positivity rate.
Ya, dan kita betul-betul PPKM darurat ini memang efektif gitu.
Oke, baik. Sekarang saya ke Pak Dr. Joni.
Dr. Joni sudah bergabung bersama kita.
Oke, nampaknya masih belum tersambung.
Pak Windu, kalau tadi Anda mengatakan harus ada adendum-adendum.
Idealnya itu seperti apa dengan kebijakan PPKM darurat yang sudah jauh lebih ketat dibandingkan dengan PPKM sebelumnya?
Idealnya seperti apa sebetulnya?
Ya, jadi tentu PPKM darurat ini harus diapresiasi. Ya.
Karena betul-betul ini jauh lebih ketat daripada sekedar penebalan PPKM Mikro yang kemarin.
Jadi ini bisa menjadi peluang untuk apa ya, ngerem kasus.
Tapi saya khawatir ini tidak akan bisa memenuhi target sampai bisa mengurangi separuh.
Jadi artinya kan positivity rate harus turun.

Minimal separuh.
Ya, kalau lebih banyak lebih bagus.
Ya, seperti India itu mampu menurunkan kasus itu sampai 1/10 dalam 1,5 bulan.
1/10 dari puncak kasus pada tengah Mei yang lalu, bayangkan.
Tapi mereka betul-betul melakukan lockdown ya.
Kita kan nggak mau menggunakan istilah itulah.
Ya, tapi oke lah.
Yang poin-poin D, L dan K tadi ya, yang bicara tentang transportasi umum ya.
Yang bicara tentang mobilitas ini dari antar wilayah ya dengan pejalan domestik ya.
Dan resepsi perkawinan itu dibuang.
Diganti dengan pelarangan mobilitas kecuali untuk yang sifatnya sangat sangat esensial dan kritis.
Itu baru boleh.
Seberapa mungkin kemudian masukan masukan ini bisa dicantumkan begitu ya dalam evaluasi kebijakan yang sudah diberlakukan saat ini?
Saya sekarang ke Dr. Joni dulu.
Dr. Joni Wahyudi, Dirut RSUD Dr. Sutomo sudah bergabung bersama kami.
Dok, kalau tadi sempat disampaikan oleh Pak Windu bahwa saat ini situasi
Hilir itu sudah tidak bisa menampung apa yang kemudian tidak bisa dicegah di hulunya begitu.
Bagaimana gambarannya sebetulnya situasi fasilitas kesehatan saat ini?
Hari ini tembus angka pasien COVID meninggal dunia sampai lebih dari 1.000.
Seberapa situasi, seberapa buruknya situasi di lapangan saat ini, dok?
Saya kebetulan ditugaskan.
Pemimpin rumah sakit besar ya.
Rumah sakit rujukan utama COVID oleh Ibu Gubernur.
Sebenarnya setiap hari mau nangis saya ini.
Ini mumpung di CNN.
Jadi kalaupun ketawa gini hati saya sebenarnya menangis.
Kami tidak bisa bekerja dengan maksimal menolong pasien-pasien yang datang.
Hari ini saja saya beri ilustrasi, UGD Sutomo itu.
Gede Sutomo itu adalah.
Setting ada UGD khusus menular.
Itu sebanyak 68 tempat tidur.
Jadi di sana bertekanan negatif, berkualitas ICU, high care unit.
Hari ini yang antri di UGD itu 87 pasien.
Pasien itu belum bisa masuk di dalam perawatan kami.
Masih di triase.
Tapi kami berterima kasih pada masyarakat khususnya yang peduli terhadap COVID ini.
Hari ini dan semalam ini dibantu oleh masyarakat yang peduli terhadap COVID.
Kami dibantu oleh PT Meratus untuk mendirikan kontainer.
Kami dirikan kontainer di depan UGD untuk triase kami.
Insya Allah nanti 5 kontainer muat fisik.
Kami desain seperti ruangan.
Begitu. Sehingga nanti kami bisa memberikan perawatan.
Pada masyarakat yang membutuhkan.
Kontainer itu isinya.
Satu kontainer mungkin enam.
Tapi paling tidak kami bisa memberikan pelayanan.
Yang di mana UGD di Surabaya atau di Jawa Timur itu banyak tidak mampu lagi.
Kawan-kawan rumah sakit swasta.
Banyak yang tutup judinya karena tidak.
Kemampuan mereka, memang Bapak Menteri mengatakan, wah, tambah ruang perawatan.
Mereka bisa menambah perawatan.
Tapi syarat-syarat ruang perawatan untuk COVID ini kan beda.
Harus dijaga betul.
Jangan sampai dengan menambah perawatan.
Akhirnya ikut tertularnya.
Pada.
jadi harus dirikan ada covid
Besar.
Jadi harus.
untuk mengambil uang perawatan
untuk mengambil uang perawatan
untuk mengambil uang perawatan
tidak ada doping dan donningnya
Pasien masuk itu dengan pasien keluar beda.
Petugas juga harus pakai APD.
Lagi kalau harus bertekanan negatif pada ruang high care dan intensive care.
Jadi membuatnya juga tidak gampang.
Ibu Gubernur, Bapak Kapolda, Bapak Pangdam.
Mengumpulkan kawan-kawan PRC.
Untuk bagaimana meningkatkan kemampuan layanan.
Memang salah satu yang isu apa namanya harus dibahas adalah.
Banyaknya nakes yang terpapar.
Kemudian kapasitas tempat tidur yang
Kalah dengan pasien jumlahnya.
Ya, mereka angkat tangan.
Akhirnya menutup OPD-nya.
Akibatnya apa? Semuanya ke rumah sakit pemerintah.
Salah satu rumah sakit pemerintah terbesar adalah.
Ini tempat tidur.
Sudah kami konversi menjadi.
Ruang COVID itu 500.
Tempat parkir sedang kami make up.
Menjadi perawatan COVID kira-kira.
200, mudah-mudahan minggu depan selesai.
Jadi nanti tambahnya sekitar.
Sudah banyak yang terpapar.
Karena memang banyaknya pasien yang datang ke UGD.
Karena mereka sudah shopping hospital.
Hospital itu sudah ke rumah sakit A, B, C.
Di sana tutup, tidak mampu lagi.
Akhirnya ke Sutomo.
Hari-hari kami selalu memantau.
Di UGD, ruang triase.
Ini punya aplikasinya.
Saya sampaikan tadi.
Kami tanggung jawab terhadap rumah sakit.
Tapi alhamdulillah terima kasih pada donatur-donatur.
Dan juga provinsi.
Kami, Ibu Gubernur juga kemarin hasil diskusi itu.
Mengusulkan kepada Kementerian Kesehatan.
Mungkin ini ada Bapak Menteri.
Atau siapa pun dari kementerian.
Buat rumah sakit khusus COVID di Jawa Timur.
Karena Kementerian Kesehatan punya rumah sakit yang cukup besar.
Kapasitasnya di Indrapura.
Saat ini menjadi rumah sakit lapangan.
Kita usulkan untuk menjadi rumah sakit COVID.
Yang mampu menangani krisis.
Sedang lah, yang ringan kita punya rumah sakit lapangan.
Kemarin Pak Menteri langsung berespon.
Pak Dirjen juga sudah respon.
Apa namanya, kegaduhan masyarakat ini ya.
Kegelisahan masyarakat ini akan pelayanan kesehatan.
Walaupun tadi saya setuju dengan Pak Widi.
Kalau hulunya tidak ditangani dengan proper.
Tidak akan kuat.
Kuat. Kita tahu Sutomo ini saya kira merupakan yang terbesar nanti kalau sudah tidur untuk COVID.
Itu saya yakin tidak kuat juga kalau terus-menerus seperti ini.
Dan sekarang yang sedang itu lebih banyak daripada yang ringan.
Jadi tolong masyarakat betul-betul jangan lepas masker.
Jangan lepas masker kecuali.
Iya. Ini pesan saya.
Ini kondisi dilematis yang selalu dihadapi setiap hari begitu ya, dok.
Oleh petugas kesehatan.
Apakah kemudian harapan dari teman-teman petugas kesehatan yang berada di garda terdepan dalam perang COVID ini?
Apa yang kemudian diharapkan masuk dalam skenario terburuk yang saat ini sedang disiapkan pemerintah?
Kita akan bahas sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya ke Dr. Joni lagi.
Dokter, saat ini pemerintah sedang menyiapkan skenario terburuk.
Jika tren penambahan angka positif.
COVID-19 ini terus bertambah.
Meskipun tadi kata Pak Windu bahwa kita harus melihat angka positivity rate-nya.
Apa kemudian yang diharapkan dari petugas kesehatan?
Masuk dalam skenario terburuk yang sedang disiapkan oleh pemerintah ini?
Saat ini kita sudah mengerah.
Tidak hanya petugas kesehatan internal yang ada di rumah sakit ya.
Jadi kita sudah mencari relawan-relawan.
Dan di Sutomo sendiri, di rumah sakit yang itu kami sudah mendapatkan relawan 185 orang.
Relawan ini terdiri dari tenaga-tenaga penunjang tenaga medis dan dokter.
Tapi relawan-relawan ini juga kalau melihat load kerjanya yang luar biasa.
Juga kadang-kadang minggu, 2 minggu tidak betah.
Kami agak kesulitan.
Kemarin kami juga sudah mampir ke Ibu Gubernur dan sudah baru.
Kami kesulitan untuk relawan.
Atau pemulasaraan jenazah.
Jadi jenazah yang datang di Sutomo itu ada dua macam.
Ada dead on arrival tadi.
Ada juga yang kiriman.
Sudah meninggal langsung ke forensik.
Jadi mereka yang isoman.
Jadi kami akhirnya diskusi dengan Bapak Wali Kota Surabaya.
Itu tempat pemulasaraan yang khusus ber-KTP Surabaya di Kebumen.
Ini kami menerima 7 jenazah yang langsung ke forensik.
Itu bisa kita rawat dengan baik.
Hingga pemulasaraannya yang
Kami kesulitan ambulan.
Koordinasi dengan Kepala Dinas Sosial Provinsi.
Kami malam ini dipinjemi 5 ambulan.
Nanti lima ambulan itu kami pakai untuk antar.
Yang isoman yang kontak ke kami.
Tidak bisa datang ke rumah sakit.
Sudah bisa isoman atau.
Ambulan swasta juga.
Karena memang ambulan internal kami juga.
Terus muter-muter terus.
Untuk tenaga kesehatan kami.
Bagaimana kami jaga motivasinya.
Hari ini ada dua.
Satu perawat dan satu.
Kami dokter spesialis.
Menjadikan kami semuanya sedih.
Nah, jangan sampai itu.
Tapi mematahkan semangat.
Yang meninggal sekarang.
Tidak hanya yang komorbid.
Yang muda-muda juga bisa.
Juga saya melihat.
Trennya di ICU.
Itu adalah muda-muda.
Premorbid hati-hati.
Jangan sampai tertular.
Bagaimana menjaga motivasi.
Kita harus perhatikan ya.
Jangan sampai mereka.
Jangan sampai mereka juga keluhan-keluhan yang kita buka.
Sebagai contoh kami membuka WA 24 jam.
Misalkan di ruangan ada glucose stick yang habis.
Mereka langsung bisa WA ke kami.
Tomo, jadi kawan-kawan saya perawat.
Langsung aja WA ke kami.
Bulan apa di ruangan ini habis, dok.
Kami harus segera mengupayakan supaya semangat mereka terjaga.
Baik, artinya petugas.
Harus langsung malam itu juga kita turunkan IPS-nya.
Karena kalau tidak, mereka akan merugi.
Petugas kesehatan sudah memberikan yang terbaik begitu ya.
Usaha semaksimal mungkin untuk menjaga situasi tidak semakin memburuk.
Pak Heri, dengan segala masukan begitu dari tadi.
Pak Windu, kemudian cerita dari Dr. Joni.
Apakah ini juga kemudian menjadi pertimbangan-pertimbangan yang dimasukkan dalam skenario terburuk?
Sehingga nanti kebijakan yang akan diambil apabila benar-benar terjadi apa yang dikhawatirkan oleh pemerintah ini juga bisa diantisipasi.
Ya, tentu saja.
Saya tadi mendengarkan juga dengan seksama apa yang diceritakan oleh Dr. Joni.
Dan juga disampaikan juga usulan.
Usulan dari Dr. Windu.
Dan memang selama ini Mbak, dalam pengambilan pengambilan keputusan itu kita melihat dari berbagai aspek ya.
Dan kita tentu saja melihat dan begitu merasakan benar bagaimana beban teman-teman di tenaga kesehatan ini gitu.
Dan rasanya itu sedihnya itu nggak ketulungan kalau misalnya kita mendengar ada tenaga kesehatan yang meninggal.
Seperti diceritakan Dr. Joni. Dan
Bulan Juni lalu tenaga kesehatan yang gugur itu dokter aja mencapai 39.
Dan itu meningkat sangat pesat dibandingkan bulan Mei sebanyak 6 orang.
Jadi naiknya sampai 5 kali lipat.
Nah, ini benar-benar harus kita lihat dan harus kita dengarkan gitu ya apa yang terjadi di hilir ini.
Sehingga sebenarnya kita bisa berkontribusi gitu untuk menyelesaikan di ujungnya, di hulunya.
Siapa pun kita gitu, siapa pun yang mendengar atau menyaksikan tayangan ini.
Jadi bisa berbuat sesuatu sekecil apa pun agar kemudian beban yang sedemikian rupa di sektor hilir itu kemudian bisa kita kurangi secara bersama-sama.
Tentu saja kita melakukan hal-hal yang diperlukan.
Termasuk kemudian tadi benar dikatakan Pak Windu bahwa kita harus meningkatkan testing.
Komitmen pemerintah untuk menaikkan testing selama periode darurat ini, bahkan di Jawa Bali itu akan digenjot hingga mencapai 410 ribu per hari.
Tetapi hari hari ini masih separuhnya ya.
Tentu saja ini masih ada PR ke depan untuk kita semakin bisa memetakan dan memitigasi penularan pandemi ini dengan baik.
Sehingga langkah-langkah kita ini tidak bias gitu ya.
Ketika menyaksikan positivity.
Rate-nya semakin rendah targetnya tadi.
Sementara pemeriksaan memang kita tingkatkan.
Seperti di Jawa Timur itu targetnya itu 70 ribu per hari gitu.
Kemudian di Jawa Tengah 80 ribu.
Di Jawa Barat itu 90 ribu.
Dan di DKI itu 120 ribu.
Kalau ini bisa kita lakukan dan kemudian kita bisa menekan tren positivity rate-nya menurun misalnya.
Mendapatkan gambaran yang utuh dalam mengambil keputusan termasuk skenario terburuk tadi ya.
Skenario terburuk yang sama sekali tidak ada di kita harapkan.
Itu terjadi, tapi tentu saja kita harus tetap sedia payung sebelum hujan, kira-kira seperti itu.
Tetapi kalau dalam satu minggu ke depan kita mendapatkan efektivitas dari darurat, PPKM darurat itu sebenarnya memang penekanannya di hulunya tadi.
Menekan mobilitas, memaksa orang untuk tetap tinggal di rumah.
Sehingga ketika orang tidak tetap tinggal di rumah, berarti kemungkinan penularan itu juga semakin kecil.
Akhirnya kemudian jumlah yang tertular kita dapatkan juga menurun gitu.
Kita belajar dari India tadi contohnya Pak Windu selalu mengambil contoh yang sangat bagus.
Dengan India saya rasa itu sebuah pelajaran gitu.
Pelajaran yang berarti buat kita semua.
Sambil kemudian kita menunggu apa yang akan dilakukan oleh pemerintah terkait dengan pengetatan begitu ya.
Atau mengontrol hulunya.
Pak Windu, menurut Anda bagaimana masyarakat bisa berkontribusi terhadap pencegahan agar skenario terburuk ini tidak terjadi di tanah air?
Ya, kalau masyarakat saya pikir begini ya.
Ini kan memang masih banyak yang abai ya terhadap protokol kesehatan.
Abai untuk apa namanya, untuk menjaga atau membatasi mobilitasnya.
Dan itu yang memang persepsi risiko itu yang harus ditingkatkan dengan komunikasi risiko yang baik.
Dan itu harus terus-menerus kita sampaikan kepada masyarakat ya, melalui terutama para tokoh masyarakat.
Tokoh agama yang mereka percaya ya.
Karena masyarakat kita sebagian besar adalah masyarakat yang paternalistik.
Itu kita ajak terus menerus para tokoh tokoh informal itu diajak serta.
Nah, jadi tentu kita semua ya masyarakat ini seharusnya harus mampu ya di luar peranan pemerintah harus mampu kita ya masing-masing untuk menyelamatkan diri dan keluarga.
Apa namanya, tetangga-tetangga kita yang ada di sekitar kita. Ya.
Apa yang harus kita lakukan?
Kita sebanyak mungkin tinggal di rumah.
Tidak perlu keluar-keluar untuk melakukan mobilitas apa pun.
Kecuali kalau memang mau mencari pengobatan atau mau mencari bahan pokok ya, itu beli.
Dan itu pun sebetulnya sekarang kita bisa banyak melalui apa?
Ring toh ya.
Artinya tidak perlu.
Kita untuk mencari sesuatu itu harus keluar rumah untuk beli sendiri ya.
Dan itu sangat dimungkinkan.
Nah, jadi ayo kita semua ya masyarakat yang mau melindungi diri sendiri maupun anggota keluarga kita ya dengan dan masyarakat sekitar ya.
Dan itu dengan mudah sebetulnya mau betul-betul 3M dan tidak bermobilitas.
Itu saja kalau untuk masyarakat.
Mau menurut apa yang disampaikan oleh.
Kalau jangan pergi, jangan pergi gitu.
Semoga masyarakat sama-sama, kita sama-sama bersama.
Kita sudah dengarkan bagaimana kemudian tadi Dr. Joni bercerita soal apa yang kemudian dialami.
Dan semoga ini juga menjadi teguran begitu ya bagi kita semua untuk sama-sama ikut berperang.
Tidak hanya para petugas kesehatan yang berperang di garda depan, tapi kita semua juga berperang dari titik hulunya.
Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Kita harapkan tentunya skenario terburuk yang sudah disiapkan ini tidak akan terjadi karena kita bersama-sama bergandengan tangan untuk mencegah agar ini tidak terjadi.
Terima kasih Pak Heri, Pak Windu, dan juga Dr. Joni atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam dan salam sehat selalu.
Salam sehat selalu.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.